Kementerian Perhubungan akan menaikkan batas bawah tarif pesawat kelas ekonomi.
Hal ini dilakukan untuk menjamin keselamatan penerbangan.
Tarif batas atas dan bawah tiket pesawat terbang telah ditetapkan.
Sesuai dengan Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 14 Tahun 2016.
Tentang mekanisme formulasi perhitungan dan penetapan tarif batas atas dan batas bawah.
Penumpang pelayanan kelas ekonomi Angkutan Udara Niaga berjadwal dalam negeri.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi
Mengungkapkan bahwa pihak maskapai penerbangan telah menyetujui.
Rencana kenaikan tarif tiket pesawat kelas ekonomi tersebut.
Kenaikan tarif batas bawah menurut Budi bisa lebih memberi kepastian keamanan.